Terima kasih Anda masih bersama kami dalam Sapa Indonesia Pagi. Saudara Suharsono, rekan pekerja
Bangunan Pegi Setiawan saat di Bandung angkat bicara. Suharsono alias Bondol menegaskan Pegi
Ada di Bandung pada 27 Agustus 2016 atau saat malam peristiwa pembunuhan Vina dan Eki. Suharsono.
Alias Bondol menegaskan bahwa penetapan Pegi sebagai tersangka pembunuhan Vina dan Eki adalah
Salah sasaran. Pasalnya saat 27 Agustus 2016 yang lalu, Peggy ini sedang berada di Bandung bersamanya.
Dan di waktu yang bersamaan, Vina dan Eki ini menjadi korban kebrutalan geng motor. Suharsono.
Mengaku dirinya dan Peggy sedang membangun rumah Bapak Aceng. Bahkan saat malam kejadian,
Suharsono bilang Peggy tengah mengantar dirinya ke Terminal Leuwi Panjang, Bandung.
Juga mulai memeriksa Linda, sahabat dari Vina, dalam lanjutan kasus pembunuhan Vina dan Eki yang terjadi 8 tahun yang lalu.
Linda, teman Vina, menjalani pemeriksaan sebagai saksi di Polres Cirebon Kota selama 4 jam dan dicecar 30 pertanyaan oleh penyidik.
Usai diperiksa, Linda mengaku tidak terlalu dekat dengan Vina dan sedang berada di rumah saat terjadinya pembunuhan.
Ia juga menepis kabar terkait dirinya yang diduga disembunyikan oleh pihak tertentu dan mengatakan akan kooperatif mengawal kasus ini.
Polisi sudah menangkap Pegi Setiawan, tersangka pembunuhan Vina dan Eki yang sebelumnya dinyatakan buron.
Namun kini polisi meralat bahwa DPO kasus Vina dari 3 orang ini menjadi satu orang.
Bagaimana mengungkap kasus Vina secara terang benderang.
Pagi ini kita bahas bersama dengan Profesor Adrianus Meliala yang merupakan guru besar dari Kriminologi Universitas Indonesia.
Prof, ini kan kalau kita lihat ya soal DPO yang tiba-tiba fiktif dikatakan asal sebut dari yang tiga kemudian hanya satu dan Pegi ini tertangkap.
Apakah mungkin dan pastikan akan muncul keraguan dari publik untuk selanjutnya, Prof?
Wajar sekali, apalagi karena ketiga nama itu disebutkan dalam amar putusan.
Tentu kalau sudah masuk dalam amar itu tentu bukan informasi yang main main tuh.
Berarti sudah masuk apa?
Sudah masuk filter ya dari berkas lidik, berkas sidik, berkas tuntut, dan kemudian lalu diperiksa di pengadilan.
Maka tentunya mesti ada dasar kuat dalam rangka dimasukkannya tiga orang itu sebagai DPO.
Sebagai orang yang belum mendapatkan putusan pidana dalam amar putusan.
Nah, tetapi jangan lupa bahwa sekali lagi ya ada faktor waktu.
Tahun di mana kemudian ada pengerusan, pendistorsian informasi, pendistorsian.
Ingatan, pendistorsian bukti, ya, hilang, rusak, dan seterusnya, sehingga lalu kemudian terpaksa kepolisian bermain aman ini.
Jadi mungkin kalau soal dibilang bahwa hanya ingat-ingat mungkin itu tidak terlalu tepat demikian.
Tapi setahu saya adalah bahwa polisi itu bermain aman dalam arti bahwa memang tidak diketemukan berbagai link ya, berbagai.
Berbagai ikatan, berbagai hal yang menghubungkan antara dua DPO dengan kasus ini, maka lalu apa yang harus dilakukan?
Mengambil orang orang yang tidak diketahui sama sekali malah bahaya tuh ya.
Maka kemudian lalu polisi main aman dengan cara mengambil Peggy saja sebagai DPO. Demikian.
Oke, jadi bisa dikatakan ini langkah polisi yang Anda sebutkan main aman begitu, kemudian mengambil atau menangkap dari Pegi.
Nah, ini yang kemudian juga menjadi sorotan kita adalah Peggy yang kemudian dihadirkan dalam konferensi pers di Polda Jawa Barat.
Pada saat keterangan dari Polda Jawa Barat, Peggy mengatakan.
Depan wartawan bahwa ini fitnah, saya tidak melakukan pembunuhan itu, saya rela mati, begitu ya.
Kan kita juga tahu Polda Jawa Barat ini sebelumnya tidak merilis foto dari Peggy begitu.
Respon Anda bagaimana soal ini dari sisi kriminologi? Apakah 8 tahun begitu dan baru ditangkap beberapa pekan yang lalu begitu ya?
Tanpa adanya rilis foto dari Polda Jawa Barat.
Indikasi susahnya kasus ini loh, Pak.
Tapi lebih kepada karena kepolisian sendiri memang tidak serius, tidak fokus untuk mengungkapnya.
Jadi dengan kata lain, berkasnya ditimbun saja di tumpukan terbawah, barulah ketika viral, barulah kemudian diubah-ubah lagi.
Dan memang karena kasusnya nampaknya tidak terlalu susah, maka lalu kemudian si Peggy ini langsung segera ditemukan.
Jangan lupa bahwa 8 tahun ini juga kemudian menjadikan banyak sekali hal yang masuk dalam kognisi Peggy.
Hal-hal baru, hal-hal yang tidak diketahui sebelumnya.
Jadi kalau saudara Peggy ini meminta kita untuk percaya padanya.
Maka sebetulnya juga ada juga hal yang membuat kita tidak percaya padanya.
Bahwa apa yang menjadi keterangannya, yang dikatakannya bahwa saya bersedia mati itu adalah sesuatu yang sudah dipelajarinya.
Sesuatu yang sudah didengarnya selama 8 tahun ya.
Sehingga kemudian lalu tentu dia juga tahu bahwa polisi mungkin tidak punya bukti kuat yang bisa menjerat dirinya.
Maka daripada kita kemudian menjadikan.
Maka saya setuju untuk kemudian segera membawa yang bersangkutan ke depan pengadilan.
Dan biarlah hakim kemudian memeriksanya secara terbuka.
Sehingga kemudian lalu bisa memutus dengan sebaik baiknya.
Oke, tapi wajar nggak sih ketika kemudian salah satu pelaku yang disebut mempunyai peran sebagai otak dari pembunuhan Vina dan Eki ini
Ketika dihadirkan di depan publik setelah 8 tahun lamanya.
Kemudian buron tanpa rasa bersalah, bahkan kita bisa melihat.
Tatapan dari si Pegi ini, bahkan dia mengatakan dengan lantang dan juga tegas bahwa ini fitnah, saya tidak membunuh, saya.
Setelah 8 tahun tentu orang kan sudah belajar, Mbak, sudah tahu banyak gitu ya.
Dulu dia mungkin masih anak anak, sekarang dia sudah dewasa.
Dia sudah belajar, jadi dia tidak lagi murni pada apa adanya.
Maka yang kemudian menjadi pegangan Polri adalah apa fakta yang bisa menjeratnya pada hari ini.
Demikian juga misalnya tadi terkait dengan dua DPO.
Maka tentu menjadi menarik adalah karena dua dpo ini kemudian tidak ada.
Kenapa? Karena di awal dikatakan bahwa tindakan ini dilakukan oleh 8 orang plus 3.
Ya sekarang kemudian setelah dua orang ini nggak ada, berarti kemudian konstruksinya dilakukan oleh 8 orang plus satu.
Nah, itu kan juga tidak gampang bagi kita untuk memahaminya.
Nah, untuk itu maka ketika nanti kemudian polisi lalu JPU juga memberikan konstruksi baru kepada pengadilan.
Nah, itu 50-50 tuh. Untuk itu maka ini menarik di pengadilan yang akan digelar kemudian, begitu.
Oke, dan yang kemudian menarik juga saat ini adalah ada nama baru begitu ya.
Nama baru dalam arti kata begini, ada nama Suharsono yang kemudian muncul.
Baru muncul ya setelah 8 tahun begitu ya, yang mengaku memang rekan dari Peggy ini.
Dan mengatakan bahwa Peggy pada saat malam kejadian ini berada di Bandung, Jawa Barat begitu.
Saksi lain yang kemudian mengatakan bahwa Peggy itu bersama sama dia. Jadi.
Dan apakah kemudian lalu hakim itu akan mempercayai
Atau saksi yang memang faktanya begitu. Ya.
Maka kalau kemudian nanti hakim lebih percaya bahwa Peggy terlibat.
Ya lalu jangan juga masyarakat berpikir bahwa ada apa apanya.
Tapi yang kemudian juga menggelitik rasa penasaran saya.
Ini kan Peggy ini ketangkap ya setelah 8 tahun.
Nah, dari sisi kriminologi, Prof. Adrianus,
Apakah mungkin kemudian kejahatan ini bisa ditutupi selama 8 tahun?
Berarti bisa dikatakan ahli betul ya.
Kalau kita lihat Peggy ini bersembunyi di wilayah Bandung, Jawa Barat.
Yang kemudian tidak jauh lah dari Cirebon.
Ini tidak karena pelakunya ini jago.
Bahwa ini memang tidak diseriusi oleh polisi.
Terutama setelah polisinya berganti ya, berganti.
Setelah adanya rotasi, mutasi, promosi.
Di mana kemudian polisi yang bertugas pada saat itu.
Kemudian saat dia mendapatkan telegram, saya duga.
Kemudian segera meninggalkan pekerjaannya, pekerjaan rumahnya.
Lalu kemudian dikerjakan oleh penerusnya.
Nah, penerusnya ini males dia mencuci piring kotor yang dilakukan oleh pendahulunya.
Nah, kemudian si petugas ini, pejabat ini.
Kemudian lo mendiamkan, buying time, sampai kemudian dia ganti lagi.
Lalu kemudian dikerjakan lagi oleh penerusnya lagi.
Polisi juga begitu, malas lagi untuk membersihkan atau mengungkap kasus ini.
Barulah kemudian rame serius baru sampai pada ketika kasusnya viral gitu ya.
Maka si Peggy atau yang lain itu kemudian sudah kembali yakin bahwa.
Ini polisi sudah lupa ini ya, kasusnya sudah hilang ini.
Mulai kembali pada mental mapnya yang.
Tapi begitu dia sudah yakin bahwa polisi tidak mencari.
Kembali pada normal rutin life-nya gitu ya.
Nah, itulah yang menjelaskan mengenai mengapa Polri.
Bisa dengan mudah mencokoknya dalam beberapa hari saja.
Anda tadi juga menyebutkan ini sebenarnya PR yang kemudian dilimpahkan.
Begitu dari tahun ke tahun sampai kemudian 8 tahun ini baru mencuat lagi.
Kemudian barulah berkasnya yang tadinya paling bawah.
Kemudian baru, oh iya nih ada berkas ternyata ya 8 tahun lamanya.
Nah, apa PR selanjutnya dari pihak kepolisian?
Jangan sampai oke lah penyidik yang baru ini mengungkap kasus ini.
Tapi juga kan apa PR terbesar Polri saat ini dalam mengusut kasus ini?
Untuk juga membuktikan kepada publik kalau memang kita benar-benar serius loh.
Untuk mengungkap kasus ini?
Jadi setelah soal DPO selesai.
Maka sekarang kita bicara mengenai melihat Peggy disidangkan.
Kita buka saja satu hipotesa bahwa Peggy ini dan juga 8 orang yang lain itu adalah.
Buka saja asumsi itu, ya, hipotesa itu.
Sampai kemudian ada fakta yang mengatakan sebaliknya.
Maka dalam hal itu pihak kepolisian harus serius, ekstra serius tuh.
Menyiapkan satu skenario, didukung dengan bukti.
Bukti itu berupa keterangan saksi, keterangan pelaku.
Mungkin juga ditambah lagi dengan hasil visum dan seterusnya.
Tidak ada salah prosedur dalam hal ini.
Dan juga 8 orang yang ya di antaranya sudah sedang menjalani pidana.
Itu adalah memang pelaku sebenarnya gitu ya.
Jadi saya kira jangan juga kita biarkan wacana bahwa polisi salah tangkap itu ada di luaran.
Segera kita kembali ke ruang sidang sebagai mekanisme yang kita sepakati sebagai masyarakat dengan.
Sebagai pihak yang memang akan menyelesaikan hal ini secara sebaik baiknya.
Jadi ya saatnya kemudian ketika dari pihak Peggy.
Ya sudah dibuktikanlah di persidangan.
Masih mengumpulkan bukti-bukti kepingan-kepingan yang memang sudah terlupakan begitu ya.
Termasuk juga dari segi penasihat hukum pelaku.
Disiapkan satu pembelaan yang oke ya, yang ciamik gitu dalam bahasa sekarang gitu ya.
Dan biarlah lalu kemudian akan ditentukan.
Nah, jangan lupa bahwa majelis hakim yang akan memeriksa Peggy.
Yang dalam hal ini itu berpikirnya agak beda ya.
Tidak terkontaminasi lah kalau memang ada kontaminasi.
Maka sekali lagi ini memang satu medan juang yang ramai nih.
Bagi kepolisian dan juga bagi pihak pelaku.
Untuk kemudian meyakinkan hakim tentang siapa yang menjadi pelakunya gitu.
Sebelum sampai persidangan nanti untuk.
Peggy ini rencananya akan mengajukan pra-peradilan?
Pra peradilan itu kan untuk tiga hal ya.
Pertama alasan penangkapan, alasan penahanan, alasan penyitaan.
Nah, andaikan saja kemudian polisi menang, ini asumsi ya.
Maka lalu akan masuk kepada substansi tentang pembunuhannya sendiri.
Jadi saya kira nggak usah tadi sampai ke pengadilan yang bersifat substansi.
Dalam rangka pra peradilan pun juga kepolisian terpaksa harus ekstra serius nih.
Maka tadi ketidakpercayaan publik akan terkonfirmasi.
Nah, itu yang saya kira akan amat dijaga oleh Polda Jawa Barat.
Oke, kita akan tunggu nanti tahapan selanjutnya adalah di pengadilan begitu ya.
Untuk mengungkap sebenar-benarnya kasus ini secara terang benderang.
Terima kasih informasinya dan perspektifnya Profesor Adrianus Meliala.
Yang merupakan guru besar kriminologi dari Universitas Indonesia.